Mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti membuat kehebohan di media sosial.
Di laman Twitternya, Susi mengunggah tangkapan layar hasil wawancaranya dengan salah satu stasiun televisi.
Terkait rumor dirinya akan berpasangan dengan Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan di Pilpres 2024.
Susi merespon ia tidak mau menjadi nomor dua, tapi harus jadi nomor satu.
Dalam caption unggahannya, Susi menyebut netizen yang tidak setuju dengan keinginannya akan ditenggelamkan.
Cuitan Susi ini dibanjiri komentar warganet.
Ada yang meminta Susi untuk tidak membahas momen yang akan terjadi beberapa tahun lagi itu.
Ada yang setuju jika Susi menjadi nomor satu, asalkan pasangannya bukan Anies Baswedan.
Tapi ada pula yang justru membantu memberikan akronim Susan alias Susi Anis.
Semua tanggapan warganet itu direspons oleh Susi Pujiastuti.
Tapi kira-kira bener nggak ya jika Susi Pujiastuti dan Anies Baswedan akan berpasangan di Pilpres 2024?
Susi saat ini lebih sering menghabiskan waktu bersama keluarganya.
Pada unggahan di akun.
Instagramnya, Susi menunjukkan keseruannya bermain bersama cucu-cucunya di pantai.
Bahkan Susi tak segan ikut berseluncur di atas bukit pasir.